Jampidsus Kejaksaan Agung Selasa malam kembali menetapkan satu orang tersangka terkait kasus tindak pidana korupsi Lembaga Pembiayaan Ekspor Indonesia atau LPEI periode 2013.
Tersangka berinisial DWW merupakan konsultan hukum.
Sebelumnya, 6 mantan pejabat LPEI dan satu manajer di PT Bus Indonesia telah ditetapkan sebagai tersangka oleh Kejaksaan Agung pada awal November lalu atas kasus serupa.
DWW diduga telah mempengaruhi dan mengajari 7 orang tersebut pada saat penyidikan sebagai saksi untuk menolak memberikan keterangan sebagai saksi pada perkara pokok LPEI yang dengan alasan yang tidak dapat dipertanggungjawabkan.
Untuk mempercepat proses penyidikan, DWW akan ditahan selama 20 hari ke depan di Rutan Salemba Cabang Kejaksaan Agung.
WW. Jabatannya selaku advokat.
Atau penasihat.
Hukum atau konsultan hukum.